Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto mengatakan operasi penyelamatan korban serangan kelompok bersenjata di Kabupaten Nduga, Papua terus dilakukan.
Salah satu fokus operasi yaitu mencari 4 karyawan PT Istaka Karya yang belum ditemukan.
Menurut Wiranto, 17 karyawan PT Istaka Karya meninggal dunia, 4 korban ditemukan selamat dan 27 orang sudah diselamatkan. Di luar batas kemanusiaan.
Mereka adalah karyawan PT Istaka Karya, pekerja puskesmas, guru, serta masyarakat.
Wiranto juga mengklarifikasi jumlah pasukan yang turut dalam operasi itu.
Meski tidak memberikan jumlah pasti, ia mengatakan ada bantuan satuan non-organik dari luar Papua, baik itu dari Brimob dan Kopassus.
Selain itu, Wiranto juga menegaskan tidak ada pemakaian bom dalam pencarian, melainkan menggunakan granat.
Saat ini memang ada isu bahwa TNI menggunakan bom.
Ya. Nggak ada ya, nggak ada kita gunakan bom.
Tapi kalau kita gunakan granat-granat pelontar, iya.
Dan suaranya untuk orang awam sama dengan bom suaranya.
Tapi barangnya tidak.
Kalau bom dijatuhkan dari udara, ini ditembakkan dari senapan.
Jadi jangan sampai ada berita yang simpang siur seperti itu.
Dan sudah tersambung melalui telepon koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan saat ini berada di Wamena.
Iwan, ada empat orang.
Sudahkah ada kabar penemuannya?
Ya baik, terima kasih Putri.
Sampai saat ini aparat gabungan dari TNI dan Polri masih terus mencari keempat orang karyawan Istaka Karya yang statusnya masih hilang.
Namun demikian dari 4 orang tersebut, 3 di antaranya diduga kuat sudah meninggal.
Karena saksi mata yang ikut melarikan diri pada saat kejadian eksekusi oleh gerombolan.
Separatis bersenjata tersebut melihat bahwa ketiga di antara empat orang tersebut.
Melarikan diri dalam keadaan yang penuh luka.
Sementara satu lainnya masih cukup sehat.
Namun ada informasi terbaru yang bisa kami sampaikan di sini.
Yaitu pada pagi tadi sekitar pukul 6 terjadi serangan kepada pos TNI di Distrik Yigi.
Dan serangan dari kelompok separatis bersenjata tersebut.
Membuat dua prajurit TNI terluka.
Walaupun lukanya tidak terlalu berat.
Satu terluka di pelipis karena pantulan peluru atau ricochet.
Satu lagi luka di bahu, namun pelurunya tembus jadi tidak terlalu membahayakan.
Dan keduanya dalam keadaan stabil dan saat ini dibawa ke pos TNI di Distrik Bua.
Tadi juga pada sekitar pukul 12 helikopter sempat dikirim.
Untuk mengevakuasi dua prajurit yang terluka tersebut.
Namun karena cuaca buruk, helikopter tersebut akhirnya terpaksa mendarat.
Di Timika dan tidak jadi untuk melakukan evakuasi.
Dan rencananya evakuasi akan dilakukan pada esok.
Dan serangan tersebut terjadi di Distrik Gigi, di pinggir hutan Distrik Gigi.
Jadi jika bisa saya gambarkan, distrik Yigi itu adalah semacam lokasinya seperti di lembah-lembah begitu.
Dan tembakan tersebut dilakukan dari ketinggian dari perbukitan yang ada di sekitar distrik Yigi.
Dan aparat gabungan aparat TNI yang ada di situ pun membalas tembakan.
Tidak diketahui apakah ada korban dari kelompok separatis bersenjata yang dibalas tembakannya tersebut.
Iwan, itu artinya serangan yang paling baru ya?
Betul, serangan yang paling baru yang terjadi pada tadi pagi.
Dan aparat TNI yang ada di distrik Yigi membalas tembakan.
Namun ketika dilakukan pengejaran tidak bisa menemukan apakah ada korban dari pihak kelompok sipil bersenjata yang melakukan penyerangan.
Serangan dari kelompok sipil bersenjata tersebut adalah mereka jika ada teman mereka yang terluka atau tertembak.
Tewas tertembak oleh aparat TNI, mereka langsung membawa mayatnya dan kemudian jenazahnya langsung dibakar di tempat yang aman begitu.
Jadi aparat TNI kadang-kadang tidak bisa menemukan jenazah dari kelompok sipil bersenjata tersebut.
Iwan, bagaimana dengan penyisiran? Mengapa
Mengapa sampai bisa ada serangan lagi?
aparat gabungan tersebut
Gabungan sudah mulai menyisir.
Artinya sudah cukup sebenarnya aman kondisi terutama distrik Yigi dan distrik Mbua.
Distrik Yigi sendiri sebenarnya secara umum sudah dikuasai oleh pasukan TNI dan pasukan TNI sendiri sudah mulai membangun pos di sana.
Tapi seperti yang saya sebutkan tadi, kondisinya memang distrik Yigi tersebut dia merupakan sebuah lembah dan dikelilingi oleh perbukitan yang sangat luas dan sangat tinggi.
Aparat TNI Polri memang melakukan pengejaran ataupun penyisiran.
Informasi yang kami dapatkan dari sekitar 40 atau 50 kelompok sipil bersenjata yang beroperasi di sekitar Kabupaten Nduga.
Mereka memecah diri menjadi kelompok-kelompok kecil sekitar 3 sampai 5 orang dan kemudian melakukan serangan-serangan secara sporadis dan gerilya tersebut.
Dan memang ini adalah serangan yang terbaru selepas serangan-serangan yang dilakukan pada minggu kemarin, dan ini adalah yang paling baru.

Sudah tidak ada serangan dan kondisinya cukup aman, dan tiba-tiba hari ini kemudian ada kontak tembak lagi, Putri.
Pasca serangan itu, sore hari ini seperti apa kondisi distrik Yigi?
Sampai saat ini distrik Yigi sendiri, informasi yang kami terima kondisinya sangat sepi, penduduk juga tidak berani keluar rumah.
Mungkin karena efek masih ada rasa takut khawatir akibat kontak senjata pada pagi harinya, pasukan TNI sendiri masih berjaga-jaga di posnya di sana.
Dan kemudian dua rekan mereka yang terluka dibawa ke distrik Mbua yang jauh lebih aman karena di distrik Mbua sudah sepenuhnya dikuasai oleh aparat gabungan.
Dan roda ekonomi di sana juga sudah mulai berjalan kembali dan pasukan TNI pun masih berjaga-jaga di Distrik Kiki dan sebagian melakukan pengejaran.